Tim nasional U23 telah mengakhiri pemusatan latihan di Bali.
Hansamu Yama Pranata dan kawan-kawan pun akan kembali ke Jakarta untuk mengikuti Asian Games 2018.
Skuad Timnas U23 menjalani latihan terakhir di Stadion Kapten I Wayan Dipta, Gianyar, Bali pada Jumat pagi.
Dalam latihan terakhir di Bali tersebut, pelatih kepala Luis Milla tetap memberikan berbagai materi latihan.
Di antaranya adalah taktikal, latihan tendangan bebas, serta eksekusi penalti.
Selama hampir 20 hari digembleng di Pulau Dewata, Hansamu Yama Pranata dan kawan-kawan siap melakoni pertandingan dalam ajang olahraga terbesar di Asia ini.
Yang pasti kita juga selalu mempersiapkan bagaimana kita juga sudah melihat video-video calon lawan kita tinggi.
Yang pasti mereka tim yang kuat dan punya reputasi.
Tim yang bagus, jadi kita harus lebih siap.
Seusai menjalani pemusatan latihan terakhir di Bali, Luis Milla melakukan pencoretan tiga pemain.
Ketiga nama yang dicoret Luis Milla tersebut adalah Osvaldo Haay, Riko Simanjuntak, dan Muhammad Ridho.
Pencoretan ketiga nama itu lantaran dalam Asian Games 2018, setiap tim hanya dapat mendaftarkan 20 nama saja.
Pelatih asal Spanyol itu pun turut menyertakan tiga nama pemain senior.
Mereka adalah Alberto Beto Goncalves, Andritany Adiasa,
Laga pertama tim Garuda Muda di Grup A akan berlangsung Minggu 12 Agustus mendatang.
Melawan Taiwan di Stadion Patriot Candrabaga, Bekasi.
Nandang Risade Astika, Gianyar, Bali.